Bertemu kembali, polisi menangkap 4 pelaku penganiayaan dan pengancaman terhadap
Seorang pemuda di dalam masjid di Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Aksi terhadap seorang pemuda berlangsung saat salat subuh berjamaah di salah satu masjid.
Jalan Rajawali Kota Makassar. Ini pelakunya ini. Aksi penganiayaan terekam kamera pemantau hingga
Viral di media sosial. Sebelum penganiayaan di dalam masjid, diduga korban dan pelaku
Terlibat cekcok. Pelaku tersinggung dengan perkataan korban.
Dalam kasus ini 4 pelaku ditangkap, 2 di antaranya masih di bawah umur.
Polisi menyita senjata tajam jenis pisau dapur yang digunakan pelaku.
Aniaya korban. Keempat pelaku kini diringkus tim Jatanras Polrestabes Makassar.
Pada saat korban menanyakan alamat di sekitar
Cara korban menanyakan alamat kurang sopan.
Tersebut bukan orang sana, sehingga terjadi cekcok mulut.